Kediaman Presiden kelima Megawati Soekarno Putri ramai dikunjungi pejabat tinggi negara dan sejumlah politisi pada Jumat pagi.
Dan ini para tokoh dan juga pejabat ini hadir seusai ibadah sholat Idul Fitri 1439 Hijriah.
Sejak pukul 9 pagi, satu persatu pejabat dan politisi menyambangi kediaman Megawati di kawasan Teuku Umar, Menteng, Jakarta Pusat.
Mayoritas tokoh meninggalkan kediaman Mega pada pukul 11.30 waktu Indonesia Barat.
Menurut Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Bambang Soesatyo, kedatangannya ke rumah Ketua Umum PDI Perjuangan merupakan ajang silaturahmi di Hari Raya Idul Fitri.
Ia menampik ada percakapan khusus mengenai isu politik.
Komplit lah tadi dari mulai politisi dari DPR, para menteri maupun pejabat tinggi negara tadi hadir bersilaturahmi dengan Ibu Mega. Di dalam cair, Bang, suasana, Bang? Ya, suasana sangat cair dan itu mencerminkan miniatur.
Politik Indonesia sebetulnya. Ya. Oke. Ada.
ya suasana sangat cair
Pak tadi jalan, Pak? Hah? Obrolannya apa aja, Makasih, Pak. Ya, ngobrol santai aja.